Kegiatan perpisahan para siswa kelas 6 ini digelar di Sekolah Dasar Bina Bakti.
Kecamatan Sungaraya, Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat, Rabu pagi.
Kegiatan diawali dengan hiburan pertunjukan atraksi permainan replika naga dan barongsai yang dimainkan para siswa.
Atraksi permainan naga dan barongsai sudah masuk dalam mata pelajaran olahraga ekstrakurikuler di Sekolah Dasar Bina Bakti sejak 2 tahun lalu.
Masuknya mata pelajaran permainan barongsai dan replika naga ini sebagai upaya mengenalkan budaya leluhur kepada para siswa.
Dan juga sebagai bagian memperkaya budaya Indonesia yang beragam.
Acara pelepasan sebanyak 54 siswa kelas 6 Sekolah Dasar Bina Bakti ini penuh dengan uraian air mata.
Isak tangis para siswa, guru, dan orang tua pecah saat momen sungkeman dan membasuh kaki ibu.
Usai momen ini, para siswa memeluk erat ibunya dengan penuh haru.
Selama ini aku sudah nakal, buat mama marah. Semoga mama maafkan.
Janji saya akan memberikan apa yang saya kasih ke mama. Ibu.
Yang kami harapkan adalah anak-anak bisa menunjukkan rasa kasih sayang mereka.
Tidak hanya mulai hari ini dan seterusnya, itu yang kita harapkan.
Sehingga kasih sayang ini tidak akan pernah habis.
Karena kasih sayang antara anak dan ibu ini.
Sebenarnya bukan hanya kepada ibu, tetapi kepada semuanya.
Itulah yang kita harapkan.
Kegiatan ini ditutup dengan doa bersama sekaligus mengingatkan para siswa.
Akan jasa-jasa kedua orang tuanya dari sejak mengandung.
Melahirkan dan merawat anak-anaknya hingga dewasa untuk mencapai cita-cita yang diinginkan.
Saputro, Kuburaya, Kalimantan Barat.